Seolah menjadi sesuatu yang melekat dengan ibu kota.
Peningkatan jumlah penduduk dan penambahan penggunaan transportasi pribadi.
Yang tidak sepadan dengan kapasitas jalan yang tersedia dianggap menjadi penyebabnya.
Rekayasa lalu lintas masih saja belum menampik fakta.
Bahwa Jakarta belum bebas dari kepadatan lalu lintas.
Aduh, gini nih kalau mau pergi ke Jakarta dari kota penyangga.
Seperti Bogor ataupun Depok, nggak bisa kesiangan dikit.
Pasti langsung gini pemandangannya.
Tapi ini lumayan sih.
Udah mulai gerak ya, ramai lancar kondisinya.
Biasanya bisa lebih stuck kita.
Tadi udah macet-macetan di Cibubur, sekarang lagi macet-macetan di Taman Mini.
Entah berapa lama lagi waktu yang harus saya habiskan di perjalanan untuk menuju ke kantor.
Yuk nanti kita sama-sama lihat ya berapa lama sih.
Setiap pagi di hari kerja, kepolisian telah berupaya menerapkan sistem kontraflow di jalan tol.
Dan sistem satu arah pada sejumlah ruas jalan.
Namun hal tersebut
Belum cukup menuntaskan permasalahan kemacetan yang masih harus saya.
Dan sejumlah pengguna jalan lainnya hadapi setiap harinya.
Buat menuju ke kantor saya di kawasan Tendean, kita bisa milih nih.
Mau lewat tol Lingkar Dalam atau kita keluar di Cawang.
Tapi berdasarkan aplikasi Maps, disarankannya lewat tol dalam kota.
Tapi ngelihat maps ini bagaikan melihat kemeja saya hari ini merah semua.
Artinya memang kita harus sabar ya.
Akhirnya dari Bogor saya tiba di kantor dalam waktu 2 jam saking padatnya jalanan ibu kota.
Padahal normalnya perjalanan bisa ditempuh hanya dalam waktu 1 jam 15 menit.
Kemacetan pagi sungguh merata, bukan hanya di jalur tol,
Bila mengacu pada TomTom Traffic Index, saat ini Jakarta masih menduduki peringkat ke-29.
dari 309 kota termacet di dunia.
Berdasarkan situs tersebut, tingkat kemacetan pagi hari
Sejalan dengan hal tersebut, berdasarkan data dari Dirlantas Polda Metro Jaya awal tahun 2022.
Indeks kemacetan ibu kota tergolong mengkhawatirkan.
Banyak dampak terjadi akibat kemacetan.
Dari aspek psikologis misalnya, dosen Fakultas Psikologi Universitas Indonesia mengatakan
Kondisi tersebut mampu memicu konflik dan bahaya di jalan.
Penyebabnya karena stres akibat terjebak dalam kemacetan dalam waktu yang panjang.
Tidak atau belum memiliki kesadaran untuk kontrol diri sehingga bisa lebih berperilaku agresif.
Ketika berkendara, jangan hanya berpikir berkendara itu yang penting.
Kita bisa punya keterampilan psikomotorik yang bagus, tapi etika berkendara itu yang lebih penting.
Kalau mau lebih tertib, yang juga cukup besar, signifikan.
Pengaruhnya adalah penerapan enforcement yang konsisten.
Sekretaris Jenderal Masyarakat Transportasi Indonesia berpendapat.
Perjalanan adalah biaya transaksi.
Berdasarkan beberapa riset, kemacetan bisa membuat kerugian ekonomi negara mencapai 70 bahkan 100 triliun rupiah.
Akibat lama di jalan dapat mempengaruhi produktivitas dalam bekerja serta kualitas hidup.
Kendati demikian, kemacetan yang dihadapi setiap hari disebut merupakan fenomena jangka pendek.
Sambil menunggu pulihnya kembali kapasitas angkutan umum massal dan pembangunan sejumlah transportasi umum.
Yang namanya korban kemacetan itu adalah pelaku kemacetan juga.
Kan nggak mungkin caranya gimana caranya menjadi korban kemacetan kalau nggak ikut menimbulkan kemacetan bagi orang lain ya.
Jadi ya memang kalau nggak mau jadi korban kemacetan ya jangan bikin macet, artinya ya apa, naik angkutan umum.
poin yang ingin saya sampaikan adalah kita sudah di jalan yang benar lah
Kita membangun kapasitas angkutan umum massal kita.
Dan di masa sebelum semua kapasitas itu lengkap gitu ya.
Dalam hal ini LRT masih dalam proses apa commissioning, pembangunan juga belum selesai.
Halte-halte busway juga masih belum apa dalam kapasitas sedia kala sebelum pandemi.
Saya kira pada satu saat nanti akan jauh lebih baik.
Dalam kegiatan kampanye Jalan Hijau 2023, Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek mengklaim
Pihaknya terus melakukan evaluasi agar para pengguna jalan bisa terlayani dengan baik.
Baik dari segi kapasitas angkutan, kualitas, waktu, serta biaya.
Melihat kapasitas jalan tidak dapat ditingkatkan.
Maka pengalihan angkutan pribadi ke angkutan umum menjadi salah satu solusi yang ditawarkan.
Tidak hanya angkutan umum, tentu kemudahan terhadap angkutan umum juga harus diciptakan.
Ini kemacetan di Jakarta sehebat apa pun menciptakan sistem transport dengan baik.
Tanpa didukung oleh sistem transportasi yang baik di sekitarnya, kemacetan tetap akan terjadi.
Namun tentu pembangunan dan pembenahan yang terus berjalan mesti sejalan dengan kesadaran bahwa jalan raya adalah sistem.
Sehingga semua memiliki hak dan kewajiban yang sama.
Clarissa Aradia, Fajar Bolivia, Jakarta.